Komisi Pemilihan Umum menyebut ada 37 bakal calon kepala daerah yang berstatus positif COVID-19.
Mereka terkonfirmasi positif melalui tes swab yang dikoordinir KPUD masing-masing daerah.
Hal ini diungkapkan Ketua KPU RI Arief Budiman saat mengumumkan data sementara penerimaan pendaftaran bakal calon kepala daerah untuk Pilkada 2020 pada Senin dini hari.
Arief tak mengungkapkan siapa dan dari daerah mana saja bakal calon kepala daerah yang positif COVID-19.
Ia hanya menyebut angka itu dihimpun dari 21 provinsi yang datanya sudah masuk ke KPU.
Arief pun mengimbau kepada partai politik, bakal pasangan calon, serta para pemilih agar selalu mematuhi dan melaksanakan protokol kesehatan.
Pencegahan penyebaran COVID-19 dalam setiap pelaksanaan tahapan Pilkada 2020.
Yang dinyatakan positif berdasarkan pemeriksaan swab testnya sebanyak 37 calon.
Bukan pasangan calon ya, 37 calon. Nah, jadi 37 orang yang kami kumpulkan datanya dari 21 provinsi.
Karena sampai dengan pukul 24 masih ada provinsi yang laporannya sedang dikerjakan, jadi belum masuk.
Jadi 37 dari 21 provinsi yang sudah masuk laporannya.
Untuk bakal pasangan calon yang tidak dapat diterima pendaftarannya, kami menghimbau agar tetap menjaga.
Kondisivitas situasi dan selanjutnya mengikuti sebagaimana ketentuan peraturan perundangan yang berlaku.